Berisik. Mamanya.
Clara, kamu pulang sama siapa?
Kalau misalnya kamu pulang sendiri, bahaya.
Ya udah gini aja deh, mendingan aku anterin kamu ke depan.
Sampai dapat taksi.
Teman-teman, kita pulangnya konvoy ya.
Gimana kalau kita merayakan kemenangannya Bang Chandra itu kita makan-makan di restoran?
Gue ikut lo.
Ya, bentar.
Thank you, Bang.
Bawa motornya.
Tuh.
Selamat ya, Bang. Menang.
Sebenernya tuh gue males banget kalau si Clara ikut.
Ngapain sih dia pake ikut ikut?
Makanya. Kayaknya cewek kita berdua lagi bad mood nih, Dok.
Semoga aja lah kita nggak kena imbasnya.
Udah lu gak usah kepikiran gitu dong.
Udah kita happy aja.
Yuk, cepetan ah, lama banget sih.
Bentar ya, kedap. Ah, keur gawe. Ah, sebentar lagi selesai.
Sekadap. Torek. Masyaallah mah. Kieu tah. Tah, kieu ye. Kahayangna kudu digugu teh kieu tah, keur sibuk ieu teh Abah. Saya tahu minta.
Tolong titip si Neng ya. Ya Abah mah ya mengganggu.
Etos kerja ya mau beres-beres atuh, ada apa ini teh? Tuh. Sok. Bah, kenapa? Suruh saya ngerayu Neng Raya supaya Abah diizinin nikah? Saya mah tidak mau.
Tidak setuju. Saya juga tidak akan Benar, Ding, benar dong. Bah, punten ya, Bah. Kalau saja.
Si Neng pulang ke Bandung gara-gara Abah nikah. Maaf, saya mah ikut sama si Neng. Setuju. Setuju.
Ya, alhamdulillah kalau begitu ada yang jagain Neng di sana. Kalian memang sahabat sejati saya.
Nuhun ya, Nang ya. Ah, iya mana jadi digugu nih diaminin. Nah, kita. Bukannya, aduh. Tahan, tahan. Dipikirkan gimana?
Bener ya, tah kieu mun geus kabungbolengan ku cinta ya, ya. Tah muriling geus. Geus. Love that mah kieu. Hese, hese, hese. Sini manis kela ya sebentar. Mau apa? Sebentar. Oh, Assalamualaikum. Memisahkan orang.
Terbengkalai. Moal kaburu ieu, ieu kumaha ieu?
Brother, saya pergi dulu ya.
Abah mau ke mana?
Saya mau nemenin Neng Anis membeli bahan baju pengantin.
Buah edan, buah edan.
Memangnya sudah dekat pernikahan sama si Teh Manis?
Terus si Neng sudah.
Yang penting mah bikin saja dulu.
Eksekusi pemakaiannya kapan saja juga bisa.
Ya, saya pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Itu bener-bener itu.
Geus balik, geus balik.
Lamun geus kabungbulungan ku cinta.
Meresan motor heula ini mah.
Jelema mana?
Aing.
cepat kita cari
Cepet ah.
jangan kamu pakai komanks

tapi daftar internasional tersenama lah
aku pengen jadi dra ga kaga

spersih juga itu
gue harus cari zamannya
Biar Om yang bayar untuk merayakan kemenangan Chandra hari ini.
Jangan gitu dong, Om. Saya kan udah terlanjur janji sama teman-teman mau saya yang traktir.
Ya, Om yang bayar. Tenang, oke? Semua?
Oh, siap.
Bang Chandra. Wah, untung tadi Bang Chandra bisa ngalahin si Roger itu.
Kalau enggak, pasti kedudukan kita seperti bebek bertelur alias 2-0.
Tapi alhamdulillah 1-1.
Jadi seimbang deh.
Wah, berarti ada kesempatan buat si Boy menang besok nih.
Itu partai penentuan.
Lo tenang aja, Yan.
Gue itu udah siap.
Mama mau kasih tahu, nanti mama pulangnya agak telat ya.
Soalnya Mama mau ke Ambasador dulu.
Mama mau beli gaun.
Itu loh di butik langganan mama itu.
Temannya Mama, Tante Verly.
Yang jago banget desain gaun pengantin.
Mama udah pergi.
Udah mau pergi nyari gaun pengantin.
Berarti tanggalnya udah deket dong, Ma.
Selamat ya, Ma.
Mondi bener-bener senang denger ini semua.
Pokoknya nanti jangan ditungguin ya.
Oke, siap, Ma.
Salam ya buat calon papa aku.
Kok kamu ngucapin selamat sih? Emang kenapa?
Aku bener-bener makin seneng.
Mama sekarang lagi pergi sama calonnya.
Buat nyari keuntungan.
Lo denger kan tadi barusan Mondi ngomong apa?
Nikah sama abahnya Raya.
Aduh, gue gak bisa bayangin kalau mereka jadi saudara.
Gue juga jadi sedih.
Kita harus.
Kalian berdua ngapain sih?
Kamu yang berisik, Bebep.
Ini aku cerita ya.
Tapi aku jangan berisik.
Katanya tadi mau nikah sama abahnya.
Jadi si Bebek kaget soalnya gue suruh dia gantiin Boy buat ngelawan Ray Moraga.
Gue takut Boy kenapa-napa.

Apa sih namanya tuh?
Angus lagi jadi hitam dia.
Harganya berapa bibir lu?
Mau gue bikin jadi lontong bibir lo?
Nggak di warung, nggak di tempat makan, bercanda melulu.
Bebep, ini urusan gimana dong?
Kita harus cegah urusan ini.
Jangan sampai abahnya Raya sama mamanya Mondi itu nikah.
Karena kasian dong cintanya Raya sama Mondi.
Aku pikirin sesuatu.
Selamat ya, sayang. Aku ikut bahagia banget akhirnya.
Papa balik.
Aku mau punya papa baru, kamu selamatin.
Kamu seneng banget kalau aku punya papa baru.
Tapi giliran kamu cemberut terus, sedih terus giliran abah mau nikah lagi.
Mau punya mama baru.
Kenapa sih punya mama tiri kan harusnya seneng dong.
Papa tiri dan mama tiri itu beda.
Nggak ada ceritanya papa tiri itu jahat.
Yang ada ceritanya itu mama tiri jahat.
Sampai jumpa.